Seorang bocah 7 tahun di Subang disiksa oleh ibu tirinya sendiri.
Penyiksaan dilakukan saat sang ayah pergi bekerja.
Sejumlah luka lebam dan luka sobek memenuhi sekujur tubuh bocah malang ini.
Kata ini cukup menggambarkan kondisi Fikri Sugianto, bocah 7 tahun yang masih duduk di kelas 1 SD ini.
Fikri mengaku disiksa oleh ibu tirinya sendiri saat sang ayah bekerja.
Kejadian ini sudah berlangsung 3 kali di rumah kontrakannya di Kampung Cicadas, Kabupaten Subang.
Beberapa bagian tubuh korban mengalami luka lebam dan sobekan kulit akibat dipukul dan dicubit.
Sugianto sang ayah melapor kasus penyiksaan ini ke pihak berwajib, Kepolisian Sektor Sagalaherang, Subang.
Ia tak menyangka istrinya tega berbuat keji pada anak tirinya.
Ya sekarang sedang diproses. Diproses. Harapannya gimana, Pak? Harapannya ya pengen ini dihukum secepat-cepatnya, biar jerah.
Ibu tiri korban, MB, sudah kabur dari rumah.
Secara psikis, Fikri saat ini masih mengalami trauma mendalam.
Dian Firmansyah, Subang.